Gedung Keling Tower yang terletak di Jalan Gatot Subroto, Jakarta Selatan.
Mengalami kebakaran pada Sabtu pagi.
Kebakaran terjadi sekitar pukul 10.03 waktu Indonesia Barat.
Dan membuat asap membumbung tinggi di sekitar lokasi.
Menurut informasi, kebakaran bermula dari lantai 7 dan merambat hingga ke lantai 15.
Warga yang sedang berada dalam gedung Keling Tower saat terbakar.
Mengaku panik dan berhamburan keluar menyelamatkan diri.
Mereka berlarian menyelamatkan diri dari lantai 5 saat sedang menghadiri acara resepsi pernikahan. Ada pemandangan di belakang saya, Anda melihat ada kerumunan orang-orang yang berbusana kebaya modern, juga ada yang menggunakan beskap dengan belangkon lengkap. Ini adalah rombongan keluarga dari pengantin yang sedang mengadakan acara di salah satu lantai di gedung Keling Tower tersebut. Dan
Beberapa di antara mereka mengaku bahwa ketika kebakaran terjadi,
Mereka tentu saja langsung merasa panik dan berhamburan untuk berusaha bisa keluar.
Keluar kebakaran lantai 7 kebakaran.
Terus kita semua pada lari ke bawah, kita rebutan naik lift, ada yang terjatuh.
Ada yang nenek-nenek itu kan naik kursi roda, naik lift sampai nenek itu pingsan.
Dari orang daerah itu biasa gedung nggak tinggi-tinggi.
Ini kebakaran dan kita dalam posisi yang tinggi banget. Jadi
Jadi semua serba nggak kepikiran aja bisa sampai sini ya.
Jadi saya udah selamat banget gitu.
Api berhasil dipadamkan sekitar pukul 11.15 waktu Indonesia Barat.
Setelah tim pemadam kebakaran dari Jakarta Selatan mengirim 22 armada.
Dan 115 personel untuk memadamkan api.
Dwi Ari Prasetyo, Jakarta.